Bara, kita mau cari Farida ke mana lagi, Bara?
Aku juga belum tahu sih.
Tidak ada petunjuk sama sekali.
Aku lapar, Bara. Cari tempat makan dulu yuk.
Tahan dulu, Sir.
Aku belum tenang jika Farida kita belum temukan.
Kamu tuh ya, katanya sahabat.
Sahabat kelaparan, kamu cuek.
Sahabat mau cari tempat.
Lampir, tolong aku. Lampir, tolong aku.
Itu suara Kerungsung. Pasti terjadi sesuatu dengannya.
Binasalah kamu lampir jadi-jadian.
Sekarang aku adalah satu-satunya mak lampir di muka bumi ini.
Aku bilang juga apa?
Lampir jadi-jadian tidak mampu menandingi lampir asli.
Ada apa dengan gunung itu?
Kenapa dia masih hidup?
Kamu pikir kamu bisa membinasakan aku?
Akan kuhabisi kamu sekarang.
Kamulah yang akan aku habisi.
Tidak akan kubiarkan.
Kamu berkeliaran dengan menyerupai aku.
Wah!
kamu berkeliaran dengan menyerupai aku
Jangan kabur kamu siluman busuk.
Ya.
jangan kabur kamu silman musuh
Aku bilang.
Apa?

Asli. Karena
Akulah sejatinya Mak Lampir.
Kita jangan sampai lengah.
Kami tidak tahu.
Sejak awal kami tidak bisa membedakannya.
Kalian masih meragukan aku?
Ampun Lampir, kamu yang asli.
kayak macam san librarian bertujuan metode
Kita mau cari Farida ke mana lagi, Bara?
Aku juga belum tahu sih.
Tidak ada petunjuk sama sekali.
Bara, cari tempat makan dulu yuk.
Tahan dulu, Sir.
Aku belum tenang jika Farida kita belum temukan.
Kamu tuh ya katanya sahabat.
Sahabat kelaparan, kamu cuek.
Sahabatmu cari tempat singgah, kamu buru-buru.
Sahabat mau lapar, tidak dikasih.
Pokoknya kita harus mengikuti sayembara ini.
Siapa tahu rezeki kita di situ.
Benar, kita harus ikut. Kita harus ikut.
Ayo Sir, kita tidak usah ikut campur.
Kali ini kamu harus ikut sayembara.
Aku yakin kamu pasti menang, Bara.
Aku tidak mau, Sil.
Aku mau mencari Farida.
Bara, kalau kamu tidak mau ikut,
Aku merasa berdosa, Bara.
Kamu tahu kan?
Kamu tahu juga kan?
Masa kamu tidak mau menolong anaknya Juragan Broto yang sedang sakit?
Aku akan mencoba mengobatinya.
Nah, begitu dong.
Bara, bara, bara.
Ayo ke dalam, Bara.
Cacing di perut aku sudah kurus-kurus loh, Bara.
Bilang saja kamu mau makan.
Aku ke dalam ya.
Kapan kamu bayar hutang, ha?
Ampun, Kang.
Saya belum punya uang, Kang.
Beraninya kamu menentang kami.
Kalian lawan aku Basir ya.
Jangan main keroyokan.
Kalau berani, ayo satu-satu.
Sekarang giliran kamu, Bara.
Kok kamu pasti nanya sih?
Ayo cepet Bara.
Kan kamu yang nantangin mereka, bukan aku.
Kok aku sih?
Sudah, kami maju.
Nanti aku yang membantu kamu.
Ayo, kita hajar dia. Ya, ya.
Kapok, kapok, kapok.
Belum lawan Basir.
Sudah pada keok.
Seharusnya kalian tidak usah ikut campur.
Nanti malah bisa tambah ruwet.
Pasti bisa marah besar.
Gara-gara kalian melawan centengnya.
Semua keluarga saya bisa jadi terancam.
Ampuni kami, Lampir.
Tidak ada ampun bagi pengkhianat seperti kalian.